Ya, navigasi udara merupakan salah satu elemen penting dalam keselamatan penerbangan.
Namun seperti apa kehidupan navigator udara di daerah terpencil?
Seperti di kawasan Bener Meriah Daerah Istimewa Aceh. Berikut liputannya.
Nama saya Diki Reda Gustiansyah. Saya lahir di Banyuwangi, Jawa Timur.
Alhamdulillah sudah berkeluarga, punya anak satu.
Saya di sini menjabat sebagai kepala unit, yaitu di Airnav Unit Takengon.
Bekerja selama kurang lebih 1 tahun 3 bulan.
Saya di sini suka karena mungkin ya cuacanya cuaca dingin, udara-udara masih segar, masih alami.
Saya di sini tinggal bersama, awal mula bersama keluarga.
Kemudian saya memutuskan.
Untuk anak sama istri tinggal di Banyuwangi dikarenakan anak juga butuh terapi, terapi khusus.
Alhasil saya mengambil keputusan untuk tinggal di Banyuwangi.
And call again on final for runway 27.
Covid, Rembel Info. Untuk tantangan.
Dari cuaca di sini, karena di
Bisa ditebak kadang-kadang.
Terbang, visibility masih bisa 5.
Ketika mungkin sejam atau setengah jam kemudian tiba-tiba cuaca visibility sudah di bawah batas normal, yaitu 5 kilo.
Peranan navigasi selain dalam sisi keselamatan, yang lain adalah dalam sisi pendukung sektor dari pariwisata dan juga perekonomian.
Semakin bertambah banyaknya flight yang ada di sini, semakin juga kita nggak ada yang tahu di dalam pesawat tersebut penumpang bertujuan seperti apa.